Ketua DPD Pak Said Abdullah menyampaikan bahwa PDI Perjuangan tidak akan merekom Bu Risma dan PDI Perjuangan.
Sedang membangun komunikasi intensif dan.
Komunikasi yang lebih intens dengan Bu Khofifah untuk kemudian ke depan di Pilkada Jawa Timur, Pilgub Jawa Timur nanti untuk bisa bekerja sama.
Nah, kita sedang membangun komunikasi juga dengan partai partai tersebut dan partai partai yang lain juga.
Karena kami menyadari PDI Perjuangan di pilkada kali ini, pilkada Gubernur Jawa Timur kali ini,
Kami tidak bisa maju sendiri karena kursi kami kurang.
Syarat untuk maju sendiri 24 kursi, PDI Perjuangan di pemilu tahun 2024 ini mendapatkan 21 kursi.
Menanggapi pernyataan Ketua DPD PDI Perjuangan Jatim, Said Abdullah yang memberi sinyal kuat akan mengusung dirinya di Pilgub Jawa Timur, Khofifah mengucapkan terima kasih.
Sepakat pokoknya kita harus mengusung seseorang. Nah, siapa dia ini masih rahasia. Masih rahasia, nanti kalau bocor ketahuan Khofifah bahaya itu. Jangan dipancing.
Soal nama, pokoknya rahasia yang akan diumumkan pada waktu yang tepat. Merespon sindiran Muhaimin Iskandar yang merahasiakan nama calon gubernur Jawa Timur yang diusung.